Kementerian Perdagangan kembali menggelar Trade Expo Indonesia yang ke-35 kalinya.
Trade Expo ini juga digelar untuk menggenjot komoditi ekspor dalam negeri.
Meski digelar virtual, antusiasme dari eksportir dan juga pembeli tetap tinggi.
Dan ditargetkan bisa mencetak transaksi sebanyak 1 miliar dolar Amerika Serikat selama sepekan pameran.
Meski Trade Expo Indonesia dilakukan virtual mulai 10 November sampai 16 November 2020.
Hal itu tidak menghalangi semangat para buyer atau pembeli dari mancanegara dan eksportir Indonesia.
Dalam sambutannya, Menteri Perdagangan Agus Suparmanto mengatakan,
Pameran ini mendapat antusiasme yang sangat tinggi dari para eksportir.
Terbukti dalam kurun waktu kurang dari satu bulan.
Sejak diluncurkannya secara resmi pada September lalu.
Seluruh stand pameran telah terisi penuh oleh para pejuang ekspor.
Pada awal Oktober, sebanyak 690 pelaku usaha yang telah mendaftar melampaui target awal.
Yakni 300 pelaku usaha.
Peserta berasal dari sektor manufaktur, fashion, makanan dan minuman,
Dukungan semua pihak yang terlibat karena terdapat 3.870 pembeli terdaftar.
Dari 109 negara melalui pendaftaran online maupun melalui perwakilan RI di luar negeri.
Kami yakin TI kali ini bisa menjadi rekor catatan penyelenggaraan pameran virtual terbesar di Indonesia.
Dan bisa juga tercatat pada rekod muri.
Antusiasme pada peserta T yang melebihi target menunjukkan sinyal positif.
Dan optimisme untuk pemulihan ekonomi nasional.
Geliat positif ekonomi Indonesia mulai bergerak.
Untuk itu, di tengah pandemi, Presiden Joko Widodo mengajak semua pelaku ekspor.
Bisa menangkap peluang, berinovasi memanfaatkan teknologi, serta melakukan rebranding.
Jika nanti keadaan sudah pulih dengan produk kompetitif, kemudian bisa melakukan penetrasi pasar ke negara mitra.
Walaupun di tengah pandemi, trade expo, promosi, pameran dagang harus dirancang dengan sebaik-baiknya.
Jangan biasa-biasa saja.
Kedepankan kreativitas untuk mendukung keunggulan produk-produk kita.
Menjangkau konsumen yang lebih banyak.
Lakukan dengan kekuatan inovasi.
Manfaatkan kecanggihan teknologi digital.
Bergerak ke virtual.
Tampilkan showcase yang menarik bagi buyers internasional.
Jeli melihat peluang di tengah krisis.
Yang menjadi landasan para eksportir bisa melejit.
Perusahaan makanan olahan PT Sekar Bumi Tbk misalnya.
Permintaan konsumen retail luar negeri tahun ini meningkat.
Akibat pergeseran perilaku konsumen berbelanja di supermarket dan memasak sendiri.
Dibandingkan makan di restoran.
Sehingga Sekar Bumi yang mendapat penghargaan Primaniarta ketujuh kali.
7% dibandingkan 2019.
Saya lihat.
Before COVID.
Sebenarnya kalau untuk budidaya udang ini.
Kita tuh potensialnya besar sekali.
Nah, memang waktu kita kena COVID ini.
Ya, kita memang melihat ada shift in market consumption yang tadi saya bilang.
Mungkin dulu orang lebih makannya restoran.
Di Amerika, di Eropa makannya di restoran.
Mereka shifting ke retail.
Waktu kita ngelihat marketnya berubah.
Kita juga langsung berubah.
Barang kerajinan tangan.
Mengajak eksportir baru.
Untuk mau membuka diri dan aktif bergabung dalam setiap pameran.
Di dalam dan luar negeri.
Penting bagi eksportir dapat memenuhi kepatuhan dalam kontrak perjanjian dengan membeli.
Karena akan membuat permintaan yang berkelanjutan dari pembeli itu sendiri.
Itu kita harus siapkan.
Kedua, jadwal yang harus sesuai dengan yang dijanjikan.
Dan semuanya sesuai dengan yang disyaratkan.
Seperti tidak boleh ada tenaga kerja anak-anak dan lain-lain.
Apabila compliance ini sudah tepat semua.
Saya rasa kita akan bisa meningkatkan.
Mereka dari buyer di luar negeri juga merasa.
Kalau cari-cari pindah-pindah kan juga repot.
Jadi kalau udah satu.
Memang perusahaan ini benar-benar capable.
Saya rasa akan meningkat.
Dengan tema Sustainable Trade in Digital Era.
Trade Expo Indonesia ke-35 diharapkan.
Mampu menghasilkan transaksi yang tinggi.
Khususnya mendorong peningkatan surplus pada neraca perdagangan.
Yang tercatat sudah 13,51 miliar dolar Amerika.
Hingga September 2020.
Sehingga bisa berdampak signifikan.
Untuk menggerakkan roda perekonomian dalam negeri. Desi.